Kuasa hukum Ganjar Mahfud Todung Mulya Lubis mengaku Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Bersedia jika dipanggil menjadi saksi di sidang sengketa Pilpres.
Meski kapasitas Megawati bukan sebagai pejabat publik, namun ia bersedia hadir sebagai saksi.
Todung juga mengatakan tidak hanya empat menteri, namun Kapolri juga dihadirkan dalam sidang PHPU.
Kapolri dinilai penting lantaran diduga banyak anggotanya diduga melakukan intimidasi dan permasalahan Pilpres 2024.